Halo Sobat Rupiah, selamat datang kembali di podcast Bank Indonesia bersama saya Putu Suta.
Nah, hari ini kita akan membahas QRIS.
Nah, pasti udah pada familiar kan tentang QRIS, udah pada pakai semua di era digital sekarang.
Untuk sistem pembayaran yang praktis kita semua udah pakai QRIS.
Tapi kita akan mengenal lebih dalam lagi tentang Chris.
Karena itu hari ini bersama saya sudah hadir Ibu Fitria Irmi Triswati.
Yaitu Kepala Grup Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran dari Bank Indonesia.
Senang sekali nih bisa berjumpa dengan penyanyi Chris, Jingle Chris yang kita Iya, kebetulan.
Udah kenal. Saya yang menyanyikan jingle itu.
Itu kalau nggak salah tahun 2020 ya.
Nah, kita pengen tahu nih, mungkin ada yang belum tahu teman-teman Sobat Rupiah ini. 2019.
QRIS itu awalnya kapan diluncurkannya?
Halo Sobat Rupiah ya, salam kenal.
Nah, sebetulnya QRIS itu awalnya sekali diluncurkan pada 17 Agustus.
2019. Jadi bahkan sebelum pandemi itu apa namanya, tren digital sudah muncul. 2019.
Sehingga Bank Indonesia mengembangkan QRIS pada saat itu.
Karena kita baru mengenal Chris itu setelah pandemi ya.
Setelah pandemi baru kita terbiasa menggunakan QRIS.
Tapi sebenarnya apa sih yang dimaksud dengan QRIS?
Jadi memang momentum pandemi ini memang mempercepat akseptasi QRIS.
Atau makin cepat masyarakat menerima QRIS gitu ya maksudnya.
Jadi QRIS itu yang kita sudah familiar, kita lihat di setiap merchant ada QR code gitu ya.
Tulisannya QRIS itu sebetulnya adalah Quick Response Indonesia Standard gitu.
Jadi dia adalah standar QR code yang dikembangkan oleh Bank Indonesia untuk memfasilitasi
Nah, jadi QRIS ini dikembangkan oleh Bank Indonesia bersama dengan ASPI.
Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia.
Dan juga bersama dengan perwakilan industri lainnya.
Dan dia sudah melewati uji coba di ruang sandbox kita.
Di ruang sandbox inovasi teknologi sistem pembayaran yang dikembangkan oleh Bank Indonesia.
Oke, jadi mengapa Bank Indonesia ini perlu menginisiasi standar nasional QR code atau
Kalau begini Mas Suta, kalau kita lihat gitu ya.
Kita lihat sebelum dan sesudah implementasi QRIS.
Kalau sebelum implementasi QRIS mungkin Mas Ute kalau mau beli boba gitu ya.
Atau mau beli pecel pincuk gitu ya.
Pedagangnya tuh mungkin apa namanya, dia memasang QR code dari beberapa PJP tertentu.
Nah, jadi kalau Mas Suta atau saya misalnya megang apa namanya aplikasi pembayaran dari bank.
Sementara si penjual bobanya atau penjual pecelnya punyanya yang B, C, D dan sebagainya gitu.
Nah, itu kan tidak praktis ya, kurang praktis. Iya.
Sehingga setelah Bank Indonesia kemudian bersama dengan ASPI menstandarisasi QR code ini,
Nah, berarti kan semakin inklusif gitu ya.
Semakin diterima apa namanya pembayarannya Masuta kepada merchant di setiap apa namanya banyak.
Ya, selain tidak efektif tadi, juga kalau saya perhatiin dulu ya sebelum di apa namanya? Sebelum diinisiasi standar nasional QRIS ini, itu makan tempat, Bu.
Ya, di merchant itu kayak berjejer panjang atau enggak di apa namanya, di stiker biasanya kan. Jejer panjang ya. Oh, berjejer panjang.
Stikernya juga mengurangi estetika. Betul. Yang tadinya udah didesain bagus-bagus.
Terus nih stikernya jadi rame gitu karena banyak merchant gitu kan.
Karena banyak apa namanya yang tadi Ibu bilang bank A, bank B gitu kan, bank C gitu kan.
Jadi sekarang cukup satu QRIS Aja. Satu.
Dan fitur-fiturnya juga nantinya juga akan berkembang banyak sekali.
Dan istilahnya berarti kan semakin banyak yang dapat difasilitasi oleh QRIS gitu ya.
Dia bisa banyak alternatif sistem pembayaran atau apa namanya, berbagai instrumen dan juga berbagai sumber dana.
Jadi tidak hanya dari tabungan kita.
Misalnya QRIS juga punya yang fasilitasi kredit gitu. Oh.
Oke, berarti nanti akan berkembang. Kris bisa untuk Sumber dananya.
Sumber dana. Sumber dananya bisa dari tabungan kita atau bisa. Berarti QRIS bisa untuk kita tarik.
Betul, nanti juga ada fitur-fitur lain bisa namanya TTS ya nanti ya. Uang juga.
Jadi bisa transfer, bisa tarik tunai, bisa setor tunai. Itu fitur yang sedang kita kembangkan pada saat.
Jadi setelah diinisiasi standarisasi QR Code Indonesia ini, manfaat dengan adanya standarisasi kode QRIS, kode QR ini tuh akan semakin banyak.
Akan semakin banyak. Tentunya tadi bagi kita sebagai pengguna gitu ya.
Bagi kita sebagai pengguna tentunya semakin praktis gitu.
Pedagang ini juga banyak sekali manfaatnya.
Yang pertama, pedagang tentunya dia tidak perlu apa namanya menghandle cash.
Secara apa namanya, secara berlebihan.
Nggak perlu, dia nggak perlu nyediain kembalian gitu kan.
Nah, terus kemudian apa namanya, bagi mereka juga biayanya juga lebih murah dibandingkan dengan fasilitas atau instrumen pembayaran yang non tunai lainnya gitu.
Pakai kartu kredit, pakai kartu debit dan sebagainya. Ini QRIS ini sangat lebih murah.
Lalu kemudian tentunya dia memperluas akses pasar.
Istilahnya kalau Mas Suta nggak pegang uang tunai gitu kan.
Ya, saya sendiri udah jarang sekali pegang uang tunai. Udah jarang ya.
Jadi yang harus wajib dibawa tuh power bank sih.
Supaya handphonenya baterainya aman gitu.
Karena ke mana-mana udah hampir tidak pernah bawa.
Lebih panik ketinggalan handphone lah ya daripada ketinggalan dompet ya. Uang tunai. Betul sekali. Nah.
Berarti kan apa namanya ini memperluas akses pasar juga gitu buat para pedagang.
Jadi yang orang lewat yang nggak bawa uang tunai gitu, oh jangan khawatir, saya terima QRIS kan gitu.
Maksudnya mencakup dari UMKM. Betul.
Terus kalau pengalaman pribadi saya gitu ya.
Pengamen di jalan udah ada pakai QRIS. Betul.
Namanya semakin banyak gitu orang yang memang merasakan manfaat QRIS-nya.
Pedagang juga ada satu lagi, Mas Ute.
QRIS ini bisa sebagai entry point buat mereka untuk masuk ke ekosistem digital gitu ya.
Untuk masuk ke dunia financial gitu.
Dunia keuangan dan juga dunia digital. Digital.
Jadi ketika dia istilahnya dia daftar QRIS gitu ya.
Betul. Berarti kan dia harus masuk ke dunia perbankan.
Begitu dia punya rekening, begitu dia punya transaksi, dia ada pencatatan transaksi yang rapi.
Jadi dia bisa dengan mudah dia mengecek kan gitu.
Dan selain itu juga dengan catatan yang rapi dan bagus seperti itu.
Dia bisa jadi membentuk profil kredit gitu ya.
Sehingga dia bisa apa namanya, punya akses yang lebih bagus lagi ke
Kalau dia mau mengajukan kredit di perbankan.
Jadi oh memang berdasarkan transaksi penjualannya bagus nih.
Misalnya apa namanya sustain gitu ya.
Lalu kemudian dari suppliernya, dari ininya mungkin lancar pakai QRIS juga gitu.
Kemudian dia juga aman, jelas gitu ya. Iya.
Aman bagi pedagang dan juga bagi kita gitu ya.
Karena tentunya fitur keamanan adalah salah satu yang dipersyaratkan Bank Indonesia.
Kepada PJP penyelenggara KRIS.
Tapi memang tentunya yang namanya secure is nothing without you.
Jadi harus dari kita sendiri yang selalu cek recheck.
Dicek lagi nama rekeningnya sudah benar atau belum.
Ya kalau merchantnya beli sepatu tapi terus udah gitu namanya aneh gitu kan. Iya.
Karena untuk menghindari beberapa waktu lalu banyak kejadian yang memalsukan kode KRIS itu sendiri ya Ibu ya.
Itu udah mulai orang kita pinter-pinter sih, kadang-kadang nyari celah untuk itu. Iya.
Memang bersamaan dengan inovasi selalu ada risiko.
Ada yang ingin memanfaatkan gitu ya.
Itulah di mana kita selalu harus bekerja sama dan kita sendiri juga aware gitu.
Ya, kita self aware, harus kita cek recheck.
Kira-kira ekspektasi Bank Indonesia dengan adanya QRIS ini seperti apa, Bu Fitri?
Nah, jadi kan itu tadi ya, QRIS sudah hadir sebagai salah satu unsur sistem pembayaran yang cemumuah tadi.
Tentunya ekspektasi kita QRIS semakin diterima di masyarakat.
Semakin digunakan dan juga dapat.
Semua masyarakat banyak memanfaatkan atau merasakan manfaat QRIS ini.
Nah, tentunya ekspektasi ini ada indikatornya gitu ya.
Indikatornya tuh mungkin kita punya beberapa target.
Kalau dulu kita sudah sejak awal implementasinya kita punya target 12 juta merchant.
Dan itu sudah tercapai gitu kan. Wow.
Terus kemudian beranjak lagi ke berapa juta pengguna, 15 juta pengguna.
Kita mentargetkan 45 juta pengguna QRIS di seluruh Indonesia di akhir tahun 2022.
Dan 1 miliar transaksinya.
Miliar transaksi luar biasa. Gitu. Jadi
Nah, sekarang ini apa namanya, volume transaksi QRIS sendiri sudah mencapai 157 juta transaksi di bulan April.
Dan nominal transaksi QRIS-nya ini tercatat hampir 18 triliun rupiah.
Jadi ini peningkatan yang sangat pesat gitu ya. Signifikan ini, ya.
Bahkan dari tahun sebelumnya kita bisa bilang tumbuhnya lebih dari 100%.
Yaitu 130%, baik dari juta transaksi tadi maupun dari triliun rupiah tadi.
Nah, terus kemudian juga jumlah merchant QRIS ini juga terus tumbuh.
Pada saat ini sudah yang megang QRIS merchantnya sudah 25 juta merchant.
Nah, di mana 90%-nya ini UMKM.
Ini yang tadi saya bilang dia game changer.
Dia juga mendukung pemulihan ekonomi.
Karena UMKM kan tulang punggung perekonomian kita.
Gitu. Iya, benar sekali. Nah, ini 90% yang pegang QRIS ini adalah UMKM.
Nah, dari 45 juta pengguna yang kita targetkan, saat ini sudah tercapai 35 juta pengguna.
Jadi udah tinggal sedikit lagi. Total volume transaksi yang tadinya kita targetkan 1 miliar.
Saat ini sudah tercapai 560 juta transaksi.
Oke Bu Fitri, tadi kan kita sudah tahu nih angka-angka, ya kan? Betul.
Target-target dari pengimplementasian QRIS ini ya kan.
Nah, kalau rencana ke depannya terkait implementasi dan target-target tersebut, Chris ini akan seperti apa kira-kira?
Baik, nah jadi kalau dari sejak awal implementasinya nih ya pada tahun 2019.
QRIS itu hadir dengan yang namanya merchant.
Jadi istilahnya merchant punya QR code, kemudian pengguna yang men-scan gitu ya.
Lalu kemudian ketika tahun 2020 di awal pandemi gitu ya, kita hadir dengan fitur yang namanya TTM.
Nah, ini yang dibilang QRIS ini adalah game changer gitu ya bagi pemulihan ekonomi di masa pandemi.
Karena di masa pandemi kan kita nggak bisa keluar rumah.
Kalaupun keluar rumah juga harus berjauhan gitu ya.
Nah, sekarang kan berarti dengan TTM, berarti kan pedagang bisa mengirim screen capture dari QR code-nya gitu ya.
Melalui pesan gitu ya di handphone.
Sehingga kita bisa simpen di galeri kita, lalu kemudian kita bisa proses lewat aplikasi kita, tinggal scan pakai gambar tersebut.
Lalu kemudian setelah itu juga QRIS hadir dengan fitur yang namanya CPM.
Jadi kita yang punya QR code-nya.
Nah, ini contohnya misalnya kalau kayak di apa namanya supermarket atau di toko kelontong mana gitulah ya.
Di mana kemudian pedagangnya yang men-scan QR code kita.
Betul, kita yang present, customernya yang present.
Lalu kemudian di tahun 2021 ada lagi fitur yang namanya QRIS Pay Later.
Jadi istilahnya sumber dananya bukan hanya dari tabungan kita, tapi bisa juga kalau kita milih dari kartu kredit kita.
Jadi itu juga bisa difasilitasi oleh QRIS.
Lalu kemudian yang mungkin sudah dengar, kita juga punya fitur QRIS antar negara.
Nah, jadi di Agustus.
2022 yang lalu kita sudah launching QRIS antar negara bersama Thailand.
Jadi turis Thailand bisa datang ke Malioboro belanja borong batik gitu ya dengan menggunakan QR kita gitu, dengan QR mereka.
Jadi mereka tinggal scan, lalu kemudian mereka tinggal didebet di bank mereka di Thailand. Bank mereka.
Kita juga kalau kita mau main ke pasar mereka.
Kita tinggal scan QRIS kita di QR mereka.
Tidak perlu ke money changer gitu ya. Yes,
Dan juga lebih murah gitu biaya transaksinya.
Karena kita juga pakai yang namanya local currency settlement.
Jadi kita tidak kena cross exchange ke dolar dulu lalu baru ke Thai baht. Ah, iya.
Kadang-kadang kalau kita harus tukar duit dulu kan itu yang menjadi salah satu.
Jadi itu juga mendukung pariwisata kita.
Turis Thailand juga bisa datang ke kita, dia dengan mudah.
Nah, yang baru-baru ini kita launching di gelaran FEKDI, Festival Ekonomi Keuangan Digital Indonesia.
Yang diselenggarakan oleh Bank Indonesia di bulan Mei yang lalu.
Itu kita launching bersama dengan Malaysia.
Jadi QRIS antar negara dengan Malaysia.
Dan kemudian juga kemarin juga Malaysia juga meluncing hal yang sama gitu ya dengan Indonesia.
Jadi turis Thailand dan turis Indonesia, turis Malaysia dan turis Indonesia bisa saling berkunjung, tinggal scan-scan untuk beli.
Nah, ke depannya juga kita akan jajaki, ini sedang pengembangan bersama dengan Singapura.
Lalu ke depannya lagi bisa dengan Jepang, dengan Korea, Cina dan juga India gitu.
Dari Asia Tenggara, ya kan? Betul.
Terus nanti akan ada Jepang, Korea, kita seluruh Asia.
Nah, ini juga yang fitur menarik yang juga sedang dikembangkan.
Ini belum implementasi, tapi kita sedang pengembangan.
Dengan QRIS bisa tarik tunai, kemudian bisa tunai, bisa setor, dan juga bisa transfer. Bisa transfer.
Kris tuntas, tarik tunai, transfer dan setor, iya, setor tunai.
Semakin mengenal Chris akan membuat mudah-mudahan kita semakin sayang.
Karena tidak kenal maka tidak sayang gitu kan Bu ya.
Jadi mudah-mudahan semakin sayang dengan QRIS, semakin mau mendukung dengan menggunakan.
Dan juga mungkin pada merchant-merchant mau apa namanya mendaftar QRIS.
Jadi kita juga sebagai masyarakat, sebagai sobat rupiah juga akan mendukung perkembangan ekonomi digital di Indonesia.
Nah, jadi nggak sabar pengen liburan nih kalau saya dari habis ngobrol-ngobrol nih ya.
Baiklah teman-teman, Sobat Rupiah, semuanya jangan lupa untuk follow sosial media dari Bank Indonesia.
Ada Twitter, ada Instagram, dan juga TikTok di bank_Indonesia.
Dan jangan lupa juga Facebook, YouTube, dan juga Spotify untuk mendengarkan podcast ini.
Yaitu di Bank Indonesia Official.
Saya Putu Suta, pamit undur diri dulu.